Aku kangen masa-masa dulu, Pak, ketika masih jadi om baik. Sama sekali nggak masalah. Itu yang bikin aku.
Jadi kangen dengan situasi seperti dulu, Pak. Papa bisa memahami perasaan kamu. Kalau aja waktu.
Aku sangat berharap Elsa tidak menyebut. Belajar untuk ikhlas. Iya, Pa. Pintar anak.
Rena, Papa akan selalu sabar. Papa akan.
Menunggu kamu sampai kamu bisa menerima papa. Walaupun tidak seutuhnya, tapi paling.
Tidak bisa ketemu kamu, bisa melepas rindu sama kamu, main sama kamu, walaupun hanya sekejap.
Loh, kok ada Nino? Nino.
Sienna? Ngapain sih Sienna deketin Nino? Bagus ya acting kamu.
Sok jadi bapak yang hatinya hancur karena nggak dipedulin sama anaknya.
Kamu kan gak punya hati.
Cuma laki-laki pengecut yang berani berbuat tapi nggak berani bertanggung jawab.
Kamu denger baik-baik. Kalau memang aku yang ngelakuin, aku akan tanggung jawab. Tapi.
Persoalannya, aku nggak nyentuh kamu sama sekali. Apa yang mau dipertanggungjawabkan?
Kok mereka berantem sih? Berantem tentang apa coba? Ada apa sih sebenarnya?
Sekarang aku masih diem ya, No. Aku masih berusaha untuk sabar.

Daripada tanya ke Nino apa yang terjadi, pasti gak bakalan jawab. Yang ada malah gue yang berantem juga sama dia.
Ngeselin banget sih Nino.
Awas aja kalau dia sampai nggak mau tanggung jawab.
Tadi gue ngeliat lo berantem sama Nino.
Sebenarnya berantemin masalah apa sih?
Ada masalah apa sama Nino?
Udah lo diem deh.
Gak usah nanya-nanya.
Ya ampun, Sienna, lo bawa minuman ke sini?
Lo ngerokok sekarang?
Ini kalau sampai ketahuan, Sienna.
Lo bisa diusir tau gak dari sini?
Bukan cuma lo, gue juga diusir.
Karena gue yang bawa lo ke sini.
Gimana sih?
Kok Pak Rija di mari?
Kagak jagain Panino?
Tadi saya habis ke toilet buang air kecil.
Terus mau jaga lagi nih ke Pak Nino.
Saya ke dalam deh.
Mirna, Mirna. Bareng, bareng.
Ngapain pakai barang segala sih?
Mau ke toilet juga jadi kagak jadi.
Kamu kelihatan cantik hari ini.
Soalnya baru.
soalnya baru ada kesempatan ngomong sekarang

ngapain handphonenya buat apa
Saya mau foto.
terus kirim ke ibu saya
Ibu saya biar.
Ibu saya seneng kalau calon menantunya cantik banget.

Lo ya, kan ini pura-pura doang.
ya udah duduk cepetan deh
ya udah duduk cepetan deh

tapi kebanyakan lo ini cepetan

Udah, sono jaga lagi. Ngapain lo?
Kalau kayak gini memang agak susah ya, Mir ya.
Kamu sih kelihatan cantik.
Terima kasih ya.
Enggak.
Gak salah denger gue.
Masa gue udah bilang cakep.
Ih, kotok kali matanya dia.
Habis dipuji pangerannya.
Dibilang cantik.
Yang fotonya dikirim ke calon mertua.
Antara Kiki atau Mbak Mirna.
Yang langsung menjadi.
Satu.
Kalau difoto sama pangeran.
Terus dikirim deh ke calon mertua.
Ya, berawal dari pura-pura.
Ya kan gak ada yang tahu.
Tapi Kiki iri deh sama Mbak Mirna.
Mas Randy gak pernah kayak gitu.
Ke Kiki meskipun pura-pura.
Makanya jangan aktif say.
Mendingan pasif kayak saya.
Semakin aktif, semakin agresif.
Itu semakin 100.
Muncrat lagi kan.
Suka bener deh kalau.
Biar aku sendiri aja.
Ya, udah gak apa-apa.
Kamu mau ketemu anak kamu.
Mau ketemu Rena.
Tapi timingnya nggak tepat, No.
Aku udah lama gak ketemu Rena, Pak.
Aku datang pun cuma pengen ngeliat.
Kalaupun ada kesempatan ngobrol sebentar.
Aku kangen masa masa dulu, Pa.
Ketika masih jadi om baik.
sama sekali gak aku masih kaya sama dengan dia

nggak ada masalah

Kangen dengan situasi seperti dulu, Pak.
Papa bisa memahami perasaan kamu.
Kalau aja waktu bisa diputar.
Aku sangat berharap Elsa tidak menyebutkan.
Soal aku siapa sebenarnya.
Ayah kandung Reina.
Ya sudahlah.
Tuh, kamu sama Elsa sudah.
Bukan suami istri lagi kan jadi.
Yang sudah berlalu.
Kalau kamu mau ketemu Rena.
Pilih waktu yang tepat.
Papa tahu kamu kangen sama Rena.
Pilih waktu yang tepat ya.
Rena juga jadi jauh dari kamu.
Kayaknya aku ke.
Toilet luar sebentar.
Assalamualaikum.
Kamu belum pulang?
Kan kamu juga tamu yang gak diharapin di sini.
Kamu gak malu?
Aku sih jadi kamu malu.